Informasi lainnya, Saudara, pajak pertambahan nilai atau PPN akan naik jadi 12% pada tahun 2025 mendatang.
Menko Bidang Perekonomian menyebut pemerintahan baru nanti mendukung keberlanjutan program dan kebijakan Presiden Jokowi termasuk soal PPN.
Pajak pertambahan nilai atau PPN akan naik jadi 12% pada tahun 2000.
Menko Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto menyatakan kenaikan tarif PPN akan berlanjut karena keputusan masyarakat yang memilih pemerintahan baru dengan program keberlanjutan dari Presiden Joko Widodo. Baik, terima kasih.
Kita lihat masyarakat Indonesia sudah menjatuhkan pilihan, bahwa pilihannya adalah keberlanjutan.
Tentu kalau keberlanjutan berbagai program yang dicanangkan pemerintah akan dilanjutkan.
Airlangga menyebut soal kenaikan PPN akan dibahas lebih lanjut dalam penyusunan APBN 2025 bulan depan.
Detailnya ini satu bulan ke depan. Jadi tentu satu bulan ke depan itu sudah ada keputusan dari KPU tanggal 20 Maret.
Sehingga dengan demikian program APBN 2025 kan pelaksananya adalah pemerintah yang akan datang.
Jadi pemerintah yang akan datang akan mendapatkan kepastian sesudah pengumuman KPU.
Dan tentu program yang perlu masuk dalam APBN adalah program yang akan dijalankan pemerintah mendatang.
Sesuai undang-undang, pemerintah memiliki kewenangan untuk menaikkan PPN.
Dalam pasal 7 ayat 1 Undang-Undang tentang Harmonisasi Peraturan Perpajakan atau HPP disebutkan,
dan dua belas sebesar satu april dua ribu dua puluh dua
dan dua belas sebesar satu april dua ribu dua puluh dua
PPN juga dikenakan pada impor barang kena pajak, ekspor barang kena pajak berwujud atau tidak berwujud, dan ekspor jasa kena pajak.
Namun ada juga barang dan jasa yang tidak kena PPN, di antaranya barang kebutuhan pokok seperti beras, jagung, daging, susu, telur, dan lain-lain.
Serta jasa layanan kesehatan, pendidikan, dan angkutan umum.
Dengan kenaikan PPN tentu akan berdampak langsung pada perekonomian masyarakat.
Diantisipasi dengan baik, dikhawatirkan bisa menyebabkan perlambatan ekonomi.